Telah bergabung bersama kami via telepon dengan PLT Kepala Biro Humas Kementerian Komunikasi dan Informatika Nur Iza.
Selamat sore Pak Nur.
Ya Pak Nur, tadi Pak Rudiantara mengatakan bahwa sudah ditemukan 150 orang ini yang membayarkan.
Akhirnya karena adanya malware dari WannaCry ini.
Apakah sudah ada laporan Pak ke kementerian terkait dengan serangan siber WannaCry dari Indonesia?
Belum ada laporan-laporan terkait itu, Pak. Ya.
Lalu apa yang saat ini dilakukan, Pak, oleh kementerian terkait dengan malware WannaCry ini?
Ya, makanya kita dari kemarin sejak hari Sabtu itu, karena memang betapa dahsyatnya dari malware WannaCry ini.
Makanya hal yang pertama dilakukan adalah bagaimana pencegahan.
Dampaknya itu tidak terjadi di kita.
Atau kalau terjadi kita bisa melakukan recovery.
Untuk melakukan recovery kan data-data kita harus disimpan, Pak.
Makanya kita menekankan di awal adalah menyelamatkan atau membackup data dan file-file yang memang dibutuhkan. Gitu.
Langkah apa saja Pak yang bisa dilakukan oleh
Agar tercegah dari malware WannaCry ini?
Kalau kita bicara tercegah, nah nanti ini nanti dulu.
Yang pertama, yang jadi fokus pertama kepada siapa aja, baik itu individu maupun lembaga.
Selamatkan data file dengan cara membackup ke media penyimpan yang terpisah.
Setelah disimpan media terpisah, nanti dicabut gitu ya.
Kemudian komputer boleh terhubung ke internet.
Jadi pada saat menyimpan sebaiknya komputer tidak terhubung ke internet.
Kemudian di internet untuk melakukan updating dan sebagainya.
Untuk updating kalau lebih secure lagi, tidak terhubung internet malah lebih bagus.
Asal punya file-file yang bisa dilakukan untuk updating gitu.
Misalnya filenya di-download melalui komputer terpisah, yang komputer itu tidak terlalu penting.
Nah, kemudian nanti filenya diambil, dimasukkan ke komputer.
Yang sangat penting agar tidak terhindar terjadi agar terhindar dari malware dan lain sebagainya.
Itu salah satu cara tekniknya.
Begitu data sudah terbackup dengan baik, kemudian kita update antivirus, update sistem operasi dari komputer itu.
Maka berikutnya itu dapat dilakukan koneksi ke jaringan dan ke internet sebagaimana biasanya.

Sosialisasi ini sudah diberikan kepada seluruh lembaga yang ada di tanah air?
Karena jangan sampai seperti misalnya tadi kasus yang ada di Brebes bahwa mereka ketakutan.
Akhirnya mereka tidak bisa melayani untuk pembuatan ataupun juga aktivasi dari kartu KTP elektronik gitu, Pak.
Ya, memang kita mendorong informasi ini secepatnya dan seluas-luasnya kepada masyarakat, kepada siapa saja.
Individu, kemudian lembaga, pemerintah, swasta, dan lain.
Informasi ini agar bisa terdeliver dengan baik.
Makanya kita menggunakan komunikasi berbagai macam kanal.
Kita hari Sabtu membuat siaran pers, kemudian hari Sabtu bikin siaran pers, kemudian hari Minggu kita bikin konferensi pers.
Dengan harapan siapa aja itu aware.
Apa yang dilakukan oleh sebagai contoh tadi dari Brebes itu sebagai bentuk bahwa itu sangat peduli terhadap pentingnya data.
Sekarang tinggal bagaimana proses membackup data itu agar terjadi dengan baik.
Jangan sampai nanti data-data itu tidak terbackup.
Kita khawatir kalau terjadi serangan, data data itu tidak bisa dipulihkan lagi.
Makanya yang menjadi langkah awal yang pertama adalah backup data itu, Pak.
Pak Nur, singkat saja, apa yang dilakukan kementerian atau Kemenkominfo saat ini untuk menanggulangi malware ini agar tidak
Paling tidak belum ditemukan.
Kasus paling tidak tidak ditemukan, Pak, di Indonesia.
Ini yang kembali lagi ke yang tadi, Pak.
Karena kita tidak ingin terjadi di Indonesia, makanya yang ditekankan adalah pencegahan.
Cara, ya, jadi betul-betul sangat preventif dan dilakukan di depan sehingga itu tidak terjadi gitu.
Oke, sehingga memang harus.
Karena memang ya ini belum tentu virusnya atau malware-nya bisa dicegah juga, itu belum tentu gitu.
Makanya kita harus aware bahwa data kita harus kita pegang dulu.
Ya, di storage, nanti kalau ada penambahan kita simpan lagi, kita simpan lagi, sehingga nanti data kita tidak hilang.
Oke baik, sehingga pencegahan yang terbaik adalah dilakukan secara individual seperti dan juga secara lembaga gitu Pak ya.
Ya, makanya sesi awal himbauan kita kepada kementerian, lembaga, dan juga organisasi lainnya, pengelola IT meng-off-kan.
Ya, sehingga tidak terkonek.
Karena kita khawatirkan ketika hari Senin ini pagi-pagi orang nggak sadar atau apa membawa komputer jinjing.
Kemudian komputer di meja-meja ternyata sudah terinfeksi, nanti menularkan ke komputer yang lainnya. Gitu.
Oke baik, terima kasih.
Pak Nuriza sudah bergabung bersama CNN Indonesia Business.